Sebanyak 5 dari 11 supporter Persib yang mengeroyok dan menewaskan supporter Persib lain sudah tertangkap.
Para pelaku menyatakan mereka mengeroyok karena menuduh korban adalah pendukung Persija.
Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung Selasa siang menangkap 5 orang pendukung Persib itu setelah sepekan lebih mengejarnya.
Mereka diduga mengeroyok Riko Andrean yang juga supporter Persib.
Lima tersangka ini diciduk petugas di kediamannya masing-masing di Kabupaten Bandung, Karawang, Ciamis, serta Sukabumi.
Orang itu terlacak karena unggahan video mereka di media sosial.
Selain mengunggah video pengeroyokan, mereka juga mengungkapkan ungkapan kebencian kepada suporter Persija.
2 hari yang lalu kita telah berhasil menangkap 5 orang pelaku.
Baik yang melakukan pengeroyokan terhadap korban Almarhum Riko.
Maupun yang melanggar Undang-Undang ITE, Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2000.
Saat ini pelaku mempertanggungjawabkan perbuatannya diproses di Polrestabes Bandung.
Salah satu yang ditangkap mengatakan mengunggah video karena kesal suporter Persija pernah membakar sepeda motor rekannya.
Saya memosting ini karena saya kesal terhadap The Jakmania.
Alasannya apa sih kesal sama Jakmania ini?
Ada Jakmania pernah membakar motor teman saya.
Riko sendiri dikeroyok karena berusaha melindungi seorang suporter Persija.
Kejadian berlangsung saat Persib dan Persija bertanding pada 22 Juli lalu.
Freddy Bangun, Bandung.